Massa yang akan ikut aksi 2 Desember asal Malang, Jawa Timur tiba di Stasiun Senen Rabu dini hari.
Dengan menggunakan kereta Jayabaya.
Rencananya mereka akan menginap di beberapa masjid yang ada di ibu kota.
Satu persatu simpatisan yang akan ikut berpartisipasi dalam aksi 2 Desember mulai memadati Stasiun Senen.
Sebagian massa lebih memilih beristirahat sejenak di pelataran dan musola stasiun.
Sementara sebagian lainnya memilih langsung menuju masjid di kawasan Jakarta untuk beristirahat.
Selain berasal dari Malang, massa juga berasal dari beberapa wilayah di Pulau Jawa.
Diperkirakan massa masih akan terus berdatangan di stasiun ini, baik dari wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah, maupun Jawa Timur.
Rizal Tan, Jakarta.